Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi mengecam insiden kericuhan yang terjadi pada laga Persita Tangerang.
Versus PSMS Medan di Stadion Mini Persikabo Bogor, Rabu 11 Oktober yang lalu.
Imam Nahrawi berharap kasus ini segera diusut tuntas dan pelaku mendapat hukuman.
Dalam acara pembukaan kejuaraan tenis meja Kapolda Cup di DBL Arena, Surabaya.
Imam Nahrawi mengucapkan bela sungkawa atas meninggalnya Banu Rusman, supporter Persita Tangerang.
Banu tewas akibat kerusuhan saat Persita melawan PSMS Medan di lanjutan Liga 2 Indonesia.
Menpora meminta kasus ini diusut tuntas dan berharap ke depan tidak ada lagi kerusuhan antar supporter.
Saya sudah sampaikan bahwa lakukan tindakan dan diusut siapa pun yang terlibat tentu harus ditegakkan hukum. Karena saya pernah mengundang seluruh supporter dan sudah melakukan islah bersama-sama. Nah, sekarang kok masih muncul, tentu saya mohon betul kepada Pak Kapolri untuk bersama-sama nanti.
Melihat ini secara baik untuk tidak terulang di masa-masa akan datang.